Suasana duka hingga Senin sore masih menyelimuti keluarga Iriana.
Satu dari belasan korban tewas dalam kebakaran depo Pertamina Plumpang, Koja, Jakarta Utara.
Selain semburat duka akibat kehilangan anggota keluarga,
Pihak keluarga kini juga tengah menyesali telah menandatangani sebuah surat pernyataan yang diberikan oleh seseorang.
Sambil menyerahkan uang santunan 10 juta rupiah di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Saat pihak keluarga hendak mengambil jenazah Iriana dari rumah sakit.
Rohmat, keluarga Iriana, mengaku baru menyadari pada Senin pagi.
Penandatanganan surat itu dilakukan saat dirinya dalam kondisi cemas dan bingung hingga tidak menyadari.
Isi surat tersebut menyatakan bahwa ahli waris korban kebakaran tempat penyimpanan minyak Pertamina Plumpang.
Yang telah menerima uang santunan tidak boleh menggugat atau menuntut pihak Pertamina.
Setelah pulang, kami makamkan.
Ibu Iriana sampai itu langsung kami bikin tahlilan. Setelah tahlilan baru paginya.
Dia bercerita kalau dia dikasih uang sama seseorang 10 juta dan harus menandatangani ini.
Karena pada saat itu dia lagi pusing, dia tanda tangan aja.
Itu yang kami lagi.
Yang disayangkan itu Pak ya?
Menanggapi hal ini, Denny Jukardi, Eksekutif General Manager Pertamina Patraniaga Regional Jawa,
Bagian Barat mengatakan akan melakukan konfirmasi kepada tim yang berada di depo Pertamina Plumpang.
Untuk mengetahui kebenaran kejadian tersebut.
Denny juga mengatakan pihak Pertamina akan menanggung biaya perawatan keseluruhan korban luka.
Dan memberi santunan kerohiman kepada keluarga korban tewas.
Sementara untuk rehabilitasi rumah, pihaknya masih mengkaji terlebih dulu.
Nanti saya konfirmasi lagi ya, kegiatan seperti itu karena.
Kami juga masih mendata masing-masing korban, baik yang ahli warisnya, tentunya itu masih kita coba data.
Kemudian terkait dengan pemberian nanti saya konfirmasi dengan tim kami di Pelumpang.
Sebelumnya, kebakaran besar terjadi pada Jumat malam di depo atau tempat penyimpanan minyak Pertamina di Plumpang, Jakarta Utara.
Belasan orang meninggal dunia, puluhan warga terluka dan ratusan lainnya masih dalam pengungsian.
Tim Liputan CNN Indonesia.